Ratusan mahasiswa dari berbagai universitas di DIY yang tergabung dalam Aliansi Rakyat Bergerak.
Menggelar aksi damai dengan mendirikan panggung rakyat di depan Istana Kepresidenan.
Gedung Agung Yogyakarta pada Kamis siang 15 September.
Didirikan di tengah Jalan Malioboro, panggung rakyat ini digunakan mahasiswa untuk berorasi.
Dan menampilkan pertunjukan seni yang menyuarakan penderitaan rakyat.
Akibat kebijakan kenaikan harga bahan bakar minyak.
Mahasiswa mengkritik alasan Presiden Joko Widodo subsidi BBM menjadi beban APBN.
Sedangkan pemerintah lebih memilih membuka keran impor kendaraan bermotor.
Dibanding membangun fasilitas transportasi publik yang memadai dan gratis bagi rakyat hingga ke desa-desa.
Berikan ruang masyarakat untuk menikmati transportasi publik yang merata, yang inklusif, dan gratis.
Bukan memberikan leasing-leasing perusahaan-perusahaan otomotif.
Dari Jepang, sehingga masyarakat ketergantungan terhadap bahan bakar minyak.
Meski sempat membuat lalu lintas Jalan Malioboro dialihkan,
Aksi damai tersebut mendapat dukungan dari masyarakat.
Bahkan menjadi daya tarik bagi sejumlah wisatawan asing yang sedang melintas.
Ini mereka tertib kok, tertib dan ini masih bisa diatur.
Ada yang lebih parah lagi yang bikin macet benar-benar.
artinya nggak ada masalah ya pak
Selama ini masih bisa ditoleransi.

Sekali-kali nggak.
Panggung rakyat menolak kenaikan harga BBM ditutup dengan pembakaran jas alma mater Universitas Gadjah Mada milik seorang mahasiswa.
Sebagai bentuk protes keras terhadap kebijakan kenaikan harga BBM.
Yang sangat memberatkan masyarakat yang baru saja bangkit dari pandemi COVID-19.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.